Banyak banget buah-buahannya.
Memangnya si Sulam mau merubah profesi jadi tukang rujak?
Ya kagak ji.
Haji Sulam teh kagak berubah profesi.
Haji Sulam teh tetap dagang bubur ayam.
Tuh buah buahan banyak buat apaan?
Ya buat Haji Rodia, pan lagi ngidam.
Kan Umi yang minta. Memang kenapa?
Itu dia di sini masalahnya.
Pasti dia cari masalah sama Umi.
Tuh barang-barang udah jual, duitnya dia kantongin.
Gue mau cari dia sekarang.
Rum kan udah bilang masih licin.
Udah jangan ngomong lo telat ngomongnya.
Gue udah begini baru.
Hei, dasar lo yang gak punya urat malu lo.
Ya dasar sinting lo.
Apaan pokoknya aja masuk-masuk kamar orang.
Ada apa sih Umi kok teriak-teriak?
Lihat nih, Rum, telanjang-telanjang nih, coba lihat nih.
Kayak di hutan aja dianggap rumah kita ini.
Coba tuh bikin malu aja deh tuh.
Pokoknya aja yang belaga gila.
Assalamualaikum. Tuh kata guru ngaji.
Rumah-rumah gue ngapain mesti ketok-ketok.
Udah loh, gak usah banyak ceramah.
John, Mang Ojo teh mau tanya.
Joni itu tidak kangen sama Mak Ipe, sama adik-adik Joni?
Kan deket tinggal nyebrang.
Tapi Joni kangen tidur untel-untelan sama adek-adek Joni.
Untel-untelan anu digoes seperti kieu.
Itu bukan betul-betulan, itu sepeda ontel.
Cuk. Cacing makanan ikan, ngerumpel mah.
Iya, Mang Ojo ngerti.
Joni betah nggak tidur di rumah Babe Sulam?
Betah sih, Be. Kamarnya lega.
Bisa buat guling kanan guling kiri.
Kalau misalnya Babe Haji Sulam punya anak sendiri.
Terus Jonny harus ngapain?
Balik lagi ke rumah tidur untel-untelan sama adek-adek Joni.
Ya bukan begitu, Joni. Nih.
Anak babi Ipul itu berapa?
Artinya nanti kalau Bu Haji Rodia punya anak.
Anak Babe Sulam dua sama Joni.
Dulu, dulu, dulu.
Ini mau ngomong apa marah-marah?
Udah deh, lu gak usah belaga bego.
Gue suruh lu jagain warung.
Tapi kenapa lo nyolong duit yang ada di warung?
Main tuduh aja, sumpah biar empok sambil geledek.
Oh, yang entu.
Terus terang aja nih aja ya.
Itu barang aye kasih sama pujaan hati aye.
Lagi PDKT.
Demenan lo emang siapa?
Kalau lo makasih ame demenan lo.
Jangan barang yang boleh nyolong dari gue.
Bukan nyolong.
Mindahin barang dari toko ke rumah my darling Atika.
Oh, lo kasih si Atike anaknya si Sobari entuh.
Abisnya ayah naksir berat sama dia.
Naksir sih boleh naksir.
Barang yang ada di warung gue lu kuras.
Lo kasih ke dia.
Itu masih mending baru isi toko.
Belum toko-tokonya gue kasihin.
Emang dasar mak pendos lu.
Apa lagi tuh?
Apaan Umi Lavenders?
Entu manusia penuh dosa.
Pok, orang tuh kelihatan dosa apa enggaknya dari cara jalannya.
Emang jalan gua kenapa?
Geol, kayak bebek dicakar kucing.
John, pokoknya Mang Ojo teh nggak percaya.
Orang-orang di pasar itu temen Joni semua.
Maksud Joni, Joni teh bergaul sama pedagang-pedagang gitu?
Ya nggak gitu juga, Mang.
Ini diperlukan kalau mereka butuh tenaga.
Ya udah, kita istirahat dulu, John.
Haji Sulam teh beruntung memungut kamu sebagai anak.
Justru saya yang beruntung.
Diangkat anak sama Babe Haji Sulam.
Soalnya mereka pada baik sama Joni.
Bener juga ya.
Nah, yang irit pakai semennya ya.
Gua belinya pakai duit tuh.
Supaya jangan kebuang.
Aduh, batu bata gua tuh.
Aduh, lu hati-hati dong.
Biar satu itu ada harganya.
Iya, maaf Pak Haji, nggak sengaja Pak Haji, maaf.
Awas ya kalau sampai ada kebuang.
Udah, gua mau masuk dulu.
Kerja yang bener ya.
Heran, jadi haji pelitnya nggak ketulungan.
Banyak banget buah-buahannya.
Memangnya si Sulam mau merubah profesi jadi tukang rujak?
Ya kagak ji.
Haji Sulam teh kagak berubah profesi.
Haji Sulam teh tetap dagang bubur ayam.
Tuh buah buahan banyak buat apaan?
Ya buat Haji Rodia, pan lagi ngidam.
Muka gile. Sekarang Rodia hamil.
Padahal kekurangan itu.
Yang selalu gue andelin buat ngeledek si Sulam.
Kayaknya mukanya kagak demen banget.
Ah, sok tau lo.
Lantas ini anak si Saipul ngapain dibawa-bawa?
Pan ane udah diangkat jadi anaknya Babe Haji Sulam.
Maksud lu apaan? Gua kagak tahu.
Haji.
Sulam teh sudah ngomong sama Saipul.
Bahwa si Joni ini mau dijadiin anaknya.
Ya nanti juga Haji Sulam ngundang tetangga.
Buat ngasih tahu bahwa si Joni ini sudah dijadiin anaknya.
Ya udah kalau begitu saya pamit, Ji.
Mungkin buah-buahan ditunggu udah.
Ini kudu Umi harus tahu berita ini.
Lu tahu nggak, gue buka warung tuh buat kehidupan keluarga gue.
Ya, sekali-kali nggak ngape-ngape kali, Pok.
Kagak pakai sekali-sekali.
Gue beli tuh barang pakai duit gue sendiri.
Gue cuma ngambil keuntungan cuma sedikit.
Barangnya hilang, duitnya juga kagak.
Kagak hilang, dikasih.
Sama aja, tau nggak? Umi.
Umi, ini berita penting nih.
Umi kagak rela adek lo tuh ngasih barang-barang warung kita ke janda gila entuh.
Orang cakep begitu, cantik, seksi, mulus.
Cakep dari Hongkong, muka mate lo.
Mana ada sih barang over kredit yang mulus?
Sentimen amat sih, Pok.
Emang salah apa dia mempok?
Gara-gara dia, gue jadi rugi.
Udah deh Mi, ntar masalah itu diselesain ntar aja.
Ini penting, Mi.
Umi kudu harus dengerin nih.
Tapi kalau berita.
Kagak heboh.
Eh, lo diam di situ ya.
Urusan kita belum kelar.
Ah, kagak mungkin deh, Bah.
Jangan bercanda deh.
Ngapain Abah bercanda, Mi?
Sekarang juga si Sulam itu ngangkat anak anaknya Saipul jadi anaknya.
Si Sulam sekarang benar-benar sempurna jadi orang.
Kagak ada kekurangannya lagi.
Iya ya Mi, bisa begitu nasibnya.
Abah jadi bingung, dia berguru di mana ya, Mi?
Sampai semua doanya dijabah Allah terus.
Umi rasa dia tuh tidak berguru di wali mana pun ya.
Tapi jangan-jangan dia sendiri kali walinya.
Mana ada wali naik haji dari menang lotre.
Kenapa itu doanya terkabul terus?
Karena doa orang yang terzalimi itu selalu terkabul, Umi.
Apa maksud lu ngomong begitu, Rum?
Lu nuduh abang menjolimi si Sulam?
Tahu nggak? Yang terzolimi itu seharusnya Umi.
Emangnya Umi itu terzolimi apa sih?
Karena hati Umi ini jadi kebakar. Panas.
Kalau itu artinya apa?
Umi kan yang terjolimi.
Umi, kalau ada orang yang beli emas.
Terus buka warung di mall.
Itu sih urusan mereka.
Kenapa Umi yang jadi panas?
Itu namanya Umi bukan terzolimi.
Tapi Umi syirik.
Dan Umi tahu kan, syirik itu paling dibenci sama Allah.
Umi sama Abah tuh harusnya seneng loh.
Ada tetangga yang bisa maju, bisa sukses kayak gitu.
Udah. Lu jangan sok tau deh.
Kagak usah sok nasihat abah sama umi.
Yaudah deh, kalau gitu Rum masuk kamar dulu ya.
Jadi anak bukan ngebantuin.
Ini malah kita disalahin.
Terus.